Air Kali Ledug meluap menggenangi Jalan Raya Regensi, Kecamatan Periuk, Kota Tangerang, Banten dengan ketinggian hingga 1 meter lebih.
Akibat genangan air tersebut, aktivitas warga yang biasa menggunakan jalan ini terganggu karena belum tersedianya truk dari damkar yang biasa membantu warga untuk melintas.
Puluhan warga yang hendak beraktivitas di Senin pagi terganggu genangan air setinggi 1 meter.
Banjir menggenangi jalan di Kecamatan Priuk, Kota Tangerang, Banten akibat luapan Kali Leduk sejak Minggu malam.
Sebagian warga yang biasa menggunakan angkutan umum kebingungan lantaran tidak adanya bantuan truk untuk menyeberang.
Hanya ada satu perahu dan beberapa angkutan umum yang nekat menaikkan penumpang dan menerabas banjir.
Ke Cikokol. Oh, Cikokol. Biasanya kalau banjir kayak gini akses.
Saya gimana nih, Mbak? Ya kayak gini diturunin di jalan, tapi biasanya ada itu sih mobil pemadam kebakaran yang bantu buat nyebrangin, tapi ini nggak ada. Saya mau ngajar di Perumnas.
Ini Bu, biasanya kalau banjir kayak gini, aksesnya gimana Bu kalau ketutup kayak gini?
Biasanya sih suka pagi-pagi suka ada damkar.
Kalau sekarang ini gimana, Bu?
Sekarang ya kalau kita berangkat pasti siang, apalagi kalau nggak ada ya terpaksa balik lagi.
Aliran air yang terus bertambah akibat kiriman dari hulu berdampak pada terkendalanya bantuan.
Angkutan dari BPBD setempat.
Kita sebetulnya sudah kita antisipasi ya dengan menggunakan truk.
Tapi truk kita tidak bisa melintasi jalur ini karena memang kedalamannya sudah cukup lumayan.
Tapi kita usahakan pakai perahu, perahu karet.
Ada berapa perahu karet yang?
Kita sudah terjunkan 4 perahu karet di sini.
Selain Jalan Raya Regensi yang merupakan akses utama warga untuk melintas.
Ratusan rumah di perumahan Total Persada juga direndam banjir.
Hingga 2,5 meter akibat luapan Kali Ledug.
Dodi Wahyudi, Tangerang.